Perwakilan Forum Ulama dan Ormas Islam Tasikmalaya, Ruslan Abdul Ghani.
Hari ini diperiksa oleh Bareskrim Polri sebagai saksi pelapor dalam kasus dugaan penistaan agama Panji Gumilang.
Ruslan adalah pihak yang sebelumnya melaporkan Panji Gumilang ke Polda Jawa Barat terkait penistaan agama.
Pernyataan yang diduga mengandung unsur penistaan yaitu Al-Quran bukan wahyu Allah, tapi dari Nabi Muhammad.
Ruslan mengatakan telah membawa bukti berupa tangkapan layar dan video yang memperlihatkan pernyataan Panji Gumilang soal menginjak Al-Quran.
Ini diduga merupakan penistaan baru yang dilakukan Panji Gumilang, namun belum masuk dalam materi laporan polisinya.
Al-Quran bukan kalam Allah, ya, kalam Nabi Muhammad. Yang kedua, ya, menyatakan Indonesia tanah suci, jadi tidak perlu ke Mekah untuk pergi haji. Selanjutnya ada dia menyatakan juga Nabi Adam itu bukan manusia pertama di muka bumi ini. Dan yang terbaru ini sebenarnya ingin saya laporkan juga bahwa dia mengatakan Al
Al-Quran itu boleh diinjak kalau Al-Quran itu sama dengan koran. Ini pernyataan-pernyataan makin banyak yang nyeleneh sehingga membuat umat Islam itu.